Beralih ke informasi lain, 7 remaja putri yang diduga melakukan penganiayaan siswi SMP di Pontianak meminta maaf dan menyesali perbuatannya.
Beberapa dari mereka mengaku sudah berusaha untuk melerai penganiayaan ini.
Tujuh saksi, tiga di antaranya telah ditetapkan tersangka, membuat pernyataan terbuka di depan awak media Rabu sore.
Didampingi orang tua dan Komisi Perlindungan dan Pengawasan Anak Daerah Kalimantan Barat.
Mereka meminta maaf dan menyesal menganiaya korban, seorang siswi SMP di Pontianak.
Mereka sama sekali tak menyangka kasus ini jadi perhatian dan bahkan menjadi trending topic di lini masa.
Pernyataan ini keluar setelah mereka menjalani pemeriksaan oleh penyidik Unit Perlindungan Pengawasan Anak PPA Reskrim Polresta Pontianak.
Saya mau klarifikasi bahwa saya bukanlah pelaku yang memukul Audrey, karena di berita di media yang beredar dan foto-foto saya disebarkan dengan dibully bahwa saya adalah pemukul Audrey, dan berita beredar bahwa semuanya mengeroyok 12 vs 1, padahal semua itu tidak benar.
Saya ingin orang yang memposting foto saya ini secepatnya menghapus, karena ini udah menjadi trending di Pontianak.
Bukan hanya di Pontianak, di seluruh dunia.
Saya malu, saya tidak merasa tidak ada membuat ojek. Tapi mengapa saya yang viral, saya yang dihina orang?
Mereka juga mendesak akun yang memposting wajah mereka di media sosial segera meminta maaf.
Sementara, penyidik Kepolisian Resort Pontianak Kota telah menetapkan 3 tersangka terhadap kasus kekerasan siswi SMP ini.
Tiga tersangka ini dijerat pasal 80 ayat 1 Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman penjara 3 tahun 6 bulan.
Kasus ini diversi karena pelaku dan korban masih anak di bawah umur sehingga tidak dilakukan penahanan.
Hasil visum juga mengatakan bahwa tidak ada perlukaan sobek maupun memar.
Itu hasil visum. Kemudian dari kronologis dari pengakuan juga korban tidak ada menerangkan bahwa terjadi pemukulan apa pada bagian kelamin.
Dari para saksi juga, 5 saksi yang diperiksa juga tidak ada perlakuan penganiayaan terhadap kelamin korban.
Yang ada itu ada menjambak rambut, ya menjambak rambut, kemudian ada juga sampai mendorong, sampai terjatuh.
Nah, itu kemudian yang tersangka yang satu juga ada sampai sempat memiting, ya sempat memiting.
Polisi memastikan tidak ada penambahan tersangka dalam kasus ini.
Dari 9 saksi dan 12 orang yang berada di tempat kejadian, hanya 3 yang mengaku telah menganiaya.
Komisi Perlindungan dan Pengawasan Anak Daerah Kalimantan Barat meminta bantuan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban serta psikiater.
Untuk mendampingi korban dan para pelaku karena tergolong anak di bawah umur.
Kami akan melakukan pendampingan.
Terhadap korban dan pelaku, termasuk juga saksi kalau ada.
Karena baik korban maupun pelaku anak, jadi mereka mendapat hak yang sama untuk dilakukan pendampingan.
Pemerintah Kota Pontianak membebaskan seluruh biaya perawatan medis korban yang mengalami kekerasan fisik.
Sejak dirawat di rumah sakit pada 6 April 2019 lalu.
Kasus ini menjadi sorotan publik, bahkan tagar Justice for Audrey.
Menduduki trending topic dunia maupun di dalam negeri.